Seorang anggota polisi di Garut yang berjoget ala legenda pop dunia Michael Jackson menjadi viral di media sosial.
Brigadir Taufik pun unjuk kebolehan di hadapan ribuan siswa SMK di Garut saat penyuluhan bahaya narkoba.
Brigadir Taufik Ridwan saat menari ala legenda pop dunia Michael Jackson yang kemudian menjadi viral di media sosial. Aksi anggota Satuan Binmas Polres Garut ini sudah ditonton ribuan warganet. Meski tubuhnya tidak selangsing Michael Jackson, Brigadir Taufik terlihat lincah.
Menari menirukan gaya khas Michael Jackson.
Tak heran, kehadirannya disambut antusias ribuan siswa SMK Negeri 1 Garut saat dirinya bertugas memberikan penyuluhan tentang bahaya narkoba.
Banyak siswa yang memintanya untuk langsung menari ala Michael Jackson.
Keriuhan pun langsung pecah ketika Brigadir Taufik mulai menari di atas panggung.
Banyak siswa yang sengaja mengabadikan aksinya menggunakan telepon genggam.
Tidak hanya itu, pria yang memang memiliki hobi menyanyi ini juga mempertontonkan kepiawaiannya menyanyi dan memainkan wayang golek.
Selain sebagai hobi, menari dan menyanyi menurut Brigadir Taufik bisa menunjang tugasnya sebagai penyuluh di Satuan Binmas Polres Garut.
Suka, soalnya memang itu sekaligus pekerjaan saya di bagian Bimas ya.
Binmas itu kan penyuluhan dan bimbingan pada masyarakat.
Kepada siswa, kepada masyarakat dan intinya semua ya.
Berarti semua elemen ya.
Kan kita bisa memberikan penyuluhan ya.
Terbukti selama proses penyuluhan bahaya narkoba, para siswa bisa menikmatinya.
Mereka pun mengapresiasi aksi Brigadir Taufik yang mahir menari dan menyanyi.
Pak, soalnya polisi zaman sekarang kan dilihatnya jarang ada yang brigjen gitu.
Ya, nyanyi juga seru, suaranya juga enak.
Ya kalau saya sih baru kali ini lihat polisi breakdance.
Sebelumnya, aksi menari yang dilakukan Brigadir Taufik memang ia gunakan untuk menghibur kawan-kawannya sesama anggota kepolisian.
Deden Rahadian, Garut.